Wali Kota Bandung Ridwan Kamil pada Kamis memberhentikan 14 kepala sekolah di lingkungan Dinas Pendidikan Kota Bandung.
Karena terbukti melakukan maladministrasi dan bertanggung jawab atas kasus korupsi di sekolah.
Dan adapun 5 kepala sekolah lain diskors, sementara itu ada 3 modus pungutan liar yang dilakukan.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menindak tegas kepala sekolah yang melakukan pungutan liar di lingkungan pendidikan Kota Bandung Kamis siang.
Ada 5 kepala sekolah yang diskors dan 14 orang yang diberhentikan karena terbukti melakukan maladministrasi.
Serta bertanggung jawab atas kasus korupsi di sekolah mereka.
Kepala sekolah tersebut berasal dari seluruh jenjang pendidikan.
Mulai dari sekolah dasar, sekolah menengah pertama, hingga sekolah menengah atas.
Orang yang dijatuhi sanksi penundaan kenaikan pangkat dan diskors tersebut adalah.
Kepala SD Negeri Soka.
SD Negeri Bina Harapan 1 dan 2, SD Negeri Centeh, serta SD Negeri Nilem.
Kepala sekolah yang berada dalam kewenangan pemerintah Kota Bandung adalah.
Kepala SD Negeri Sabang, SD Negeri Banjarsari, SD Negeri Cijagra 1.

Diberhentikan adalah Kepala SMA.
SMA Negeri 8 dan.
Kepala sekolah, kepala sekolah.
Tidak lagi jadi kepala sekolah.
Kepala sekolah dan.
Diminta untuk mengikuti.
Sekolah, kepala sekolah lagi. Ada.
Modus pungli yang ditemukan.
Yakni penjualan seragam sekolah.
Kepada siswa, pengelolaan.
Barang daerah secara tidak sah.
Dan penerimaan gratifikasi.
Wali kota pun telah menegur keras.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Bandung.
Tony Oktora, Bandung.